Jangan sok jadi orang baik. Terus gimana dengan dulu, Viv? Gimana dulu sewaktu lo masih sama Bella?
Gimana, Viv? Bella lebih menderita dari ini, Viv. Bella lebih menderita dari ini. Lo harus... Udah. Maksud Afif.
Itu baik kok. Ma, kalau memang Afif punya niat baik sama Bella, nggak usah ikut campur urusan Bella, Ma.
Nggak usah ngurusin Bella lagi. Karena sekarang keadaan udah beda, Ma. Bella sudah menjadi istri Reno.
Itu keadaannya sekarang. Viv, dan kalaupun sekarang Bella nggak seperti itu. Kamu kenal Bella?
Kamu tahu Bella kan? Bella tidak akan seperti itu. Aku kenal Bella.
Reno, anak kamu yang telepon aku, Alika. Alika yang telepon aku, kasih tahu aku kalau Bella.
Diancam dan dibentak sama kakak kamu. Dan aku khawatir sama dia. Aku telepon Bella. Dan benar.
Aku dengar sendiri, kakak kamu sedang membentak-bentak Bella. Kalau memang iya,
Aku akan selesaikan masalah ini, Afif. Ini keluargaku. Jadi kamu gak perlu ikut campur urusan ini.
Bella itu adalah ibu dari anak-anak aku, Reno. Aku ingin dia bahagia. Kalau
Yang benar, kamu bisa menjaga dan melindungi dia. Kasih tahu kakak kamu, jangan semena-mena sama.

Kalau kamu memang benar-benar cinta sama Bella.
Kamu harus lindungi dia.
Kamu harus jaga dia.
Tapi kamu harus jagain Bella.
Mama tahu kalau Fani itu suka marah-marah sama Bella.
Dia suka bentak-bentak Bella.
Mama tahu itu.
Sekarang kamu harus bertindak, Reno.
Kalau kamu tidak bisa melakukannya.
Biar aku aja.
Kalau kamu masih berhubungan sama mantan suami kamu,
Itu tandanya kamu masih ngasih harapan buat dia.
Demi Allah, kakak jangan ngomong kayak.
Gak usah bawa-bawa Tuhan.
Udah tahu kamu bikin dosa.
Kalau Pak Reno bisa menyelesaikan masalahnya. Kita harus yakin. Ya, Maya. Dan love ya.
Karena kehadiran lo di sini itu malah memperkeruh keadaan.
Lo pergi dari sini.
Dan aku ingin Kak Iko sama ibu melakukan sesuatu.
Bella itu sudah punya suami, Viv.
Dan suaminya yang akan melindungi Bella, bukan lo, Viv.
Gue sebenarnya bingung sama lo, Viv.
Lu tuh maksudnya apa sih?
Lo kenapa mau ikut campur urusan Bella?
Lo lebih baik jujur sama gue, Viv.
Karena gue tahu.
Lo ingin rebut Bella dari Reno, kan?
Makanya lo sok baik sama Bella.
Jujur sama gue.
Demi Allah, Kak Iko.
Aku sudah mengikhlaskan Bella.
Yang aku inginkan sekarang adalah
Bella baik-baik aja.
Dan dia hidup bahagia.
Aku pikir selama ini.
Dia akan bahagia hidup bersama dengan Reno.
Itu juga kan?
Yang Kak Iko sama Ibu mau kan?
Tapi ternyata enggak.
Sekarang kondisinya beda.
Bella ternyata tidak bahagia.
Dan Kak Iko sama Ibu mau diem aja.
Kalau aku tidak akan tinggal diam.
Jangan sok jadi orang baik, Viv.
Jangan.
Sok jadi orang baik.
Terus gimana dengan dulu, Viv?
Gimana dulu?
Waktu lo masih sama Bella.
Bella lebih menderita dari ini.
Ma, kalau memang Afif punya niat baik sama Bella.
Gak usah ikut campur urusan Bella.
Gak usah ngurusin Bella lagi.
Karena sekarang keadaan udah beda, Ma.
Bella sudah menjadi istri Reno.
Itu keadaannya sekarang.
Dan kalaupun sekarang Bella menderita gara-gara kakaknya Reno.
Itu semua gara-gara lo.
Bukan karena kakeknya Reno.
Lo harus percaya sama Reno.
Lo percaya bahwa Reno bisa mengatasi masalah ini.
Karena Reno mencintai Bella dengan tulus.
Ini penting banget buat kamu.
Istri kamu teleponan sama mantan suaminya.
Dan mungkin dia mau ketemu.
Kamu harus tahu dong semua yang dilakuin sama istri kamu.
Aku hormat sama Kak Fani.
Tapi aku juga percaya sama istriku, Kak.
Apalagi yang dibicarakan sama Kak Fani.
Seharusnya kalau kamu tahu istri kamu itu masih teleponan sama mantan suaminya.
Kamu tuh marah.
Bukan malah belain dia.
Sekarang udah terbukti kan?
Kakak makin yakin kalau dia emang guna-guna kamu.
Jangan sebut kata-kata itu lagi.
Aku nggak mau kakak nuduh istriku dengan hal-hal yang nggak logis.
Reno, kamu tuh sadar dong.
Kamu itu bukan orang bodoh.
Kamu itu pinter.
Masa kamu bisa nurut sama perempuan kayak dia?
Kak Fani, aku mohon cukup.
Aku gak suka istriku dituduh macam-macam.
Kamu sadar dong.
Reno, makasih atas kepercayaan kamu.
Aku gak bakal salah gunain lagi kepercayaan kamu yang kamu kasih ke aku.
Aku gak cerita apa-apa sama Afif.
Lagian bukan aku yang telepon dia.
Tapi dia nelfon aku.
Dia telepon aku karena Alika cerita sama Afif soal Kak Fani dan...
Telepon Afif, bilang dia jangan hubungi kamu lagi.
Bella, aku pernah bilang ke kamu.
Aku gak suka Afif manfaatin anak-anak supaya dia bisa hubungin kamu.
Aku gak mau berhubungan lagi sama Afif.
Jadi sebaiknya aku nggak.
Telepon sama dia.
Kalau kamu mau ngomong sama dia silahkan. Aku.
Gak ngelarang, kamu bisa apa pun sampaikan ke dia.
Aku telepon Afif sekarang.
Aku akan bilang ke dia.
Aku gak ngizinin kamu hubungin dia lagi.
Bilang dia jangan hubungi kamu lagi.
Ingat.
Istri harus menuruti suaminya.
Ngomong. Afif.